Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Loket pengembalian dan pengubahan jadwal di Stasiun Pasar Senen dipadati calon penumpang.
Jelang musim mudik Lebaran tahun ini.
PT Kereta Api Indonesia menyediakan 7 stasiun yang melayani pembatalan dan ubah jadwal keberangkatan.
Di antaranya adalah Stasiun Gambir, Pasar Senen, Stasiun Bekasi, Stasiun Bogor Paledang,
Stasiun Serang, Rangkas Bitung, dan Cikampek.
Antrean loket pembatalan dilayani mulai pukul 7 pagi hingga pukul 7 malam.
Namun tiket motor gratis dan tiket mudik bareng dari Kementerian Perhubungan.
Tidak dapat dibatalkan dan diubah jadwalnya. Kebetulan karena memang saya ikut program dari Jasa Raharja Mudik Gratis sehingga tiket yang sebelumnya saya dapat.

Saya dapat antrian nomor antrian 183. Ini baru jam segini baru 95 kalau nggak salah itu, 95. Jadi cukup memakan waktu lah, nggak efisien.